Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya.
Silahkan perwakilan dari Unsri untuk bertanya, mengkritik ke para narasumber karena ini adalah partai-partai koalisi pendukungnya Pak Jokowi.
Yang menteri-menterinya duduk di pemerintahan dan membidangi banyak hal.
Begitu ya. Silakan siapa perwakilannya? Ladies first atau bagaimana? Silakan.
Baik, suara saya terdengar ya?
Baik, terima kasih atas kesempatannya.
Izin menanggapi ya, kami dari Badan Eksekutif Mahasiswa, Keluarga Mahasiswa Universitas Sriwijaya menanggapi beberapa hal.
Bahwasanya terkait gonjang-ganjing reshuffle ya yang terjadi saat ini.
Ya, ini merupakan isu-isu elit gitu ya, tidak menyentuh pada masyarakat secara langsung.
Namun kami sebagai pemilih pemuda berhak juga untuk menyampaikan beberapa hal terhadap kondisi saat ini gitu ya.
Tadi sudah disampaikan, tahun ini kita katanya resesi ekonomi.
Gitu ya. Dan kemudian tidak hanya resesi ekonomi tapi juga ada turbulensi di bidang politik gitu ya.
Karena tahun politik, kemudian juga menanggapi beberapa hal tadi.
Ya, adanya gonjang-ganjing di antar koalisi dari kabinet Jokowi.
Kami memandang bahwasannya hal tersebut ya tidak perlulah.
Kalau reshuffle gunakan kinerja gitu kan, by data.
Nggak cuma sekedar alasan politis ataupun ya baperan gitu ya.
Jangan sampai karena baper jadi didorong-doronglah presiden untuk melakukan reshuffle.
Tidak berdasarkan data.
Kemudian perlu kami sampaikan juga ya beberapa hal.
Lebih baik menteri-menteri memang apabila nanti di reshuffle itu yang memang tidak berpihak pada masyarakat gitu ya.
Seperti menimbulkan kegaduhan.
Kemarin viral juga terkait wacana.
Anak kades 9 tahun gitu ya.
Kemudian juga masalah BBM dan sebagainya.
Nah, barangkali itu yang lebih baik untuk dievaluasi gitu ya.
Dibandingkan menteri-menteri yang dinilai dari segi politis gitu ya.
Poinnya menarik sekali tadi bahwa reshuffle jangan berdasarkan penilaian politis.
Tapi kinerja dan lebih baik yang di reshuffle adalah menteri-menteri yang berkaitan dengan bidang teknis.
Ya, terima kasih.
Salam kenal, saya Muhammad Abror kepada Bapak sekalian dari Universitas Sriwijaya.
Badan Eksekutif Mahasiswa.
Dan kebetulan saya berkuliah di Fakultas Pertanian.
Yang mana salah satu menteri yang diisukan di reshuffle adalah berasal dari Fakultas Pertanian.
Perlu saya garis bawahi bahwa siapa pun yang akan terpilih ataupun yang akan di-reshuffle.
Masyarakat itu tidak akan terlalu melihat indikator tersebut.
Yang masyarakat inginkan adalah siapa pun nanti yang akan menjadi menteri ataupun yang akan di-reshuffle.
Mereka itu mampu untuk bertanggung jawab atas kebijakan-kebijakan yang telah dibuat.
Seperti digitalisasi pertanian.
Kemudian juga harga pupuk naik yang diinginkan masyarakat-masyarakat kelas menengah ke bawah atau
Hal itulah.
Yang inginkan kami sebagai mahasiswa untuk pimpinan-pimpinan itu melihat bagaimana betul siapa pun nanti yang akan menjadi reshuffle ataupun menteri tersebut.
Nah, yang paling
Kita sudah dapat poinnya.
Silahkan ditanggapi tadi Bang Nurdin.
Jadi teman-teman mahasiswa ini, teman-teman pemilih muda menilai bahwa kalau reshuffle presiden jangan didorong-dorong karena hanya faktor politis.
Harusnya seperti itu.
Jadi kalau menurut pandangan saya.
Presiden melakukan reshuffle.
Yang pertama mengundurkan diri, meninggal dunia.
Yang kedua adalah kinerja.
Ketika ada seorang menteri yang dievaluasi oleh Bapak Presiden, kinerjanya tidak mendukung daripada program pemerintah atau pencapaian visi misi, maka itu memang harus direshuffle.
Yang ketiga adalah program pemerintah sendiri.
Nah, kalau ada menteri yang kinerjanya itu jauh daripada harapan presiden untuk mendukung tercapainya daripada visi misi beliau.
Janji kampanye pada saat kampanye.
Maka itu memang harus dievaluasi, harus diganti dalam rangka untuk mencapai daripada kinerja pemerintah yang lebih baik untuk kepentingan bangsa dan negara.
Jangan pendekatannya politis ya.
Kata baper bahaya sekali negeri ini.
Itu setuju saya.
Jadi tapi kalau pendapat saya sangat riskan presiden dalam situasi sekarang ini melakukan.
Kalau Golkar lebih baik presiden jangan melakukan reshuffle.
Jangan melakukan reshuffle karena situasi kita tahun ini adalah.
Tahun politik, kemudian kita menghadapi situasi yang katanya tidak menentu.
Akan terjadi krisis.
Nah, butuh stabilitas.
Lebih baik presiden mendorong daripada menteri-menterinya untuk bekerja lebih keras lagi.
Bekerja lebih baik lagi.
Solidkan semua apa namanya aparat aparatur pemerintah dan sebagainya.
Jabatan itu kan jabatan politik.
Menteri jangan nyapres kalau gitu.
Kalau menterinya nyapres, menurut saya dia harus mundur.
Kalau menterinya nyapres, dia harus mundur.
Kalau enggak kerjanya nggak bagus.
Supaya jangan terpecah gitu.
Nanti nggak fokus.
Jangan dia tidak fokus. Bagaimana dia mau jadi presiden?
Kalau kemudian dia juga harus bekerja, tunduk di bawah presiden, apa perintah presiden.
Sementara dia harus ke rakyat untuk berkampanye, untuk apa dan sebagainya.
Jadi pecah konsentrasi.
Lebih baik kalau nyapres menterinya mundur.
Kalau menterinya, kalau menteri ya, nyapres itu lebih mundur.
PDIP jangan didesak-desak lagi presiden.
Kalau menurut teman-teman mahasiswa.
Kita berbasis kinerja.
Waktu ibu ketua umum kami menjadi presiden tidak ada reshuffle kabinet.
Dan Ibu membuktikan bahwa stabilitas pemerintahan berbanding lurus dengan kinerja.
Nah, karena itu sebetulnya kita pun, Bang Nurdin, tidak menginginkan ada ketidakstabilan dalam pemerintahan, ketidakstabilan dalam politik.
Reshuffle itu adalah jalan bagi kami untuk memastikan bahwa pemerintahan Presiden Jokowi yang merupakan kader partai.
Yang kita usung bersama ini.
Itu bisa husnul khotimah kalau bahasa Gus Coy.
Jadi PDI Perjuangan sekali lagi basically kita mendorong reshuffle karena kinerja.
Dan kalau memang kinerjanya tidak baik, masa kita ingin pertahankan?
Karena kemudian alasan alasan kita khawatir nanti menteri yang baru tidak ada garansi lebih baik.
Calon menteri itu siapa pun presiden pasti punya portofolio.
Jadi kita tunggu PDI Perjuangan memberikan penilaian terhadap menteri-menteri Pak Jokowi yang lain.
sudah kita sampaikan
Ke publik supaya tidak ada sentimen begitu.
Kalau kita sebutkan secara terbuka ke publik, itu kita mengambil alih sistem presidensial ke PDI Perjuangan.
Kami tahu dua menteri.
Itu karena ditanya, basicnya adalah kinerja.
Jangan diprovokasi terus kita nih.
Ini agak sulit sebetulnya memahami tadi yang disampaikan oleh Mas Toto.
Di satu sisi Nasdem harus berada di rel koalisinya Pak Jokowi.
Tapi di sisi lain harus membangun koalisi dengan partai-partai yang punya.
Kebijakan sering berseberangan dengan Pak Jokowi ataupun oposisi.
Bagaimana kemudian Nasdem memastikan stabilitas koalisinya Pak Jokowi ini?
Dan nggak ada yang sulit untuk memahami.
Bisa bermain di dua kaki begitu, Gus?
Bukan dua kaki.
Kalau untuk koalisi dengan PKS dan Demokrat itu kan untuk 2024, bukan untuk yang sekarang.
Mendayung di dua karang.
Ya, mendayung di dua karang.
Tadi pertama begitu ngomong.
Mungkin istilah itu juga nggak tepat ya.
Itu tadi Anda sendiri loh yang menyampaikan.
Udah nggak bisa.
Iya.
Udah nggak bisa dikoreksi.
Begini, begini, begini ya.
Sekarang itu momen konotasinya seolah-olah kita bersama koalisi yang ya dengan PKS sama.
Demokrat itu bekerja hari ini.
Itu kan untuk ke sana.
Tapi kan persiapannya dari sekarang.
Sekarang ya sudah.
Persiapan kan otomatis semuanya sudah persiapan.
Nggak usah dipersoalkan.
Jadi bisa ya mendayung dua karang.
Reshuffle atau apa pun tidak reshuffle, kita serahkan aja kepada presiden.
Tapi sekali lagi.
Presiden ketika mereshuffle komunikasi dengan pimpinan partai politik.
Nah, dan itu saya kira kaitannya dengan Nasdem sudah dilakukan komunikasi dengan Pak Surya.
Pak Surya.
Itu sudah selesai.
Ini sudah selesai.
Kita tetap berada di koalisi.
Dan kita berharap pemerintahan Pak Jokowi itu berakhir dengan husnul khotimah.
Sekali menyelam minum air berarti kita ganti itu.
Yang baik ya.
Setelah itu yang baik-baik kita lanjutkan ya.
Yang tidak baik.
Tidak baik.
Di sinilah koalisi perubahan.
Itu keinginannya Nasdem.
Mas Toto terakhir.
Apakah kemudian ketegangan hubungan antara PDIP dan juga Nasdem?
Koalisinya Pak Jokowi ini semakin ke depan nanti akan semakin lebih meruncing lagi sehingga
Stabilitas koalisinya Pak Jokowi akan semakin terganggu?
Kebisingan yang kita dengar sekarang malah menurut saya harus dilestarikan.
Itulah bunga demokrasi.
Kalau tidak bising seperti ini, mungkin teman-teman PDI Perjuangan tidak sesemangat itu.
Menggali dan membuka.
Mengenai beberapa menteri termasuk.
Dan pengamat tidak ada ruang.
Nasdem begitu kan.
Yang kedua kan kita juga di sini akhirnya jadi bisa melihat misalnya selama ini partai-partai.
Koalisi mengatakan sias kata sama platformnya, visi misinya sama.
Benar nggak sama?
Bisa nggak mereka saat ini jelaskan?
pernyataan gak ya
Bagaimana kemudian menjelaskan ketika bergabung dengan dua partai oposisi, tapi saya tetap bisa.
Padahal kan 100 tambah 100 kan harus 200 kan.
Tapi menurut Nasdem tetap 100.
Gitu, kira begitu kan.
Nah, itu yang menurut saya substansinya apa yang kita bisa kejar gitu.
Kalau Nasdem misalnya sekarang sedang berbicara mengenai contoh koalisi perubahan istilahnya.
Atau akan bergabung dengan dua partai oposisi yang sering sekali berbeda dengan apa yang.
Sudah menjadi kebijakan Jokowi selama 8 tahun minimal sampai sekarang.
Apa yang kemudian Nasdem bisa terjemahkan?
Oke, kita belajar Jokowi benar di sini, tapi kemudian kita sepakat dengan Nasdem dan PKS dan Demokrat.
Di sini sehingga kemudian kita merasa ini pilihan utama kita bersama Anies Baswedan.
Itu yang menurut saya harusnya dijelaskan, jangan cuma perkara kemudian berbicara kami.
Loyal atau kami tidak loyal.
Ketika itu terjadi, siapa pun yang jadi presiden, koalisi mana pun yang menang, publik dapat pembelajaran.
nah itu akan kita jelaskan nanti
Kita jelaskan nanti.
Mas Toto terakhir, menurut Anda presiden tetap akan mereshuffle kabinetnya ya?
Menurut saya iya.
Hanya tunggu waktu saja.
Pon atau wagenya saya bukan ahli weton.
Oke, Pon atau Pahing karena dua kali Rabu Pahing, beberapa kali Rabu Pon.
Tapi sudah dua kali terakhir Rabu Pahing.
Tapi menurut saya kalau mau sedikit berspekulasi, ada orang mengatakan pertemuan Surya Paloh dengan
Jokowi kemarin akan mengubah rencana Surya Paloh atau mengubah rencana Jokowi.
Surya Paloh mungkin akan menarik dukungan pada Anies.
Jokowi mungkin akan takut untuk melakukan reshuffle.
Saya melihat masing-masing sudah punya.
Rencananya sendiri dan mereka akan menjalankan rencananya masing-masing.
Oke, dengan atau adanya reshuffle?
Tetapi pertemuan politik itu walaupun misalnya tidak berbuah sesuatu yang sifatnya substantif.
Minimal secara komunikasi politik menurunkan tensi dan sesuatu yang harus kita apresiasi.
Oke, kita tunggu nanti penurunan tensi dengan pertemuan Bu Mega dan Pak Surya Paloh ya.
Mungkin setelah ini bisa disampaikan pesannya masing-masing.
Nah, setelah ini juga akan ada sentilan ataupun kritikan dari teman-teman komika soal bagaimana.
Memandang payung koalisinya Pak Jokowi ataupun perahu koalisinya Pak Jokowi.
Apakah anak-anak muda ini merasa sudah sangat lelah melihat perdebatan ataupun pertarungan antara PDIP dan juga Nasdem?
Kita nanti dengarkan sama-sama dari teman-teman komisi.co, tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.